Menjelajahi alam dan hutan namun secara virtual.
Nah, ini hal tersebut merupakan aktivitas yang dapat Anda lakukan bersama keluarga di hari libur nanti.
Untuk mengenalkan flora dan fauna di Indonesia dengan memanfaatkan teknologi.
Ya, sebelum ke sana kita lihat dulu nih seperti apa rupanya ya. Berikut liputannya.
Mengenalkan hutan dan makhluk hidup di bumi bisa dilakukan sejak dini terhadap anak-anak.
Anak-anak dapat belajar dengan cara yang menyenangkan untuk menjelajahi hutan dan makhluk hidup melalui dongeng virtual.
Dan memanfaatkan teknologi imersif yang membuat seakan-akan berada di hutan hujan Indonesia.
Imersifku memanfaatkan teknologi untuk menyajikan materi edutainment kepada masyarakat.
Serta mengingatkan betapa pentingnya fungsi hutan bagi keberlangsungan makhluk hidup di bumi.
Karena kan kayaknya kalau melihat perkembangan teknologi sekarang.
Anak-anak generasi zaman sekarang itu sangat audiovisual.
Jadi mereka tuh sangat visual, bukan anak yang membaca.
Jadi kita harus berbicara atau berkomunikasi dengan generasi yang sekarang dengan caranya mereka, dengan cara visual.
Oleh sebab itu kayak contoh teknologi yang di ruang dongeng dalam cahaya.
Mungkin udah jarang anak yang akan dibacakan dongeng oleh ibunya.
Nah, padahal itu sementara menurut kami itu adalah cara yang paling personal.
Dan cara berkomunikasi yang paling mendekatkan gitu.
Setelah mendengar dongeng, pengunjung akan merasakan berpetualang di ruang interaktif.
Di ruang interaktif ini, pengunjung akan dapat melihat flora dan fauna yang disajikan melalui media.
Kebetulan masih liburan sekolah dan kami ingin mengajak anak-anak untuk pergi ke tempat liburan yang ada nilai edukatifnya juga.
Kebetulan saya memang menyukai bidang konservasi dan ingin anak-anak belajar lebih banyak tentang konservasi lingkungan.
Lagi gambar orang hutan.
Gambar orangutan.
Ya.
lagi gambar orang hutan
lagi gambar orang hutan
lagi gambar orang hutan
Lagi hamil.
Mas Rehan, aku boleh nanya nggak? Tadi Mas Rehan di dalam ngapain aja sih?
Di dalam di sana diceritain dongeng sama ke tempat yang ada gambar-gambarnya di dindingnya sama ini.
selain konsep hutan hujan indonesia

Ruang imersifku juga akan membuat cerita terkait antariksa dan samudra Indonesia.
Terdapat banyak cara untuk menikmati waktu libur Anda bersama si buah hati.
Salah satunya yaitu dengan mengajak si kecil untuk menjelajahi alam secara imajinatif.
Nah, di sini pengunjung akan diajak untuk menikmati teknologi imersif yang diproyeksikan 360 derajat pada video mapping di seluruh lantai dan dinding, seakan-akan Anda berada di hutan hujan Indonesia.
seakan akan anda berada di hutan hujan indonesia
Tika Irawati, Dwi Ari, Jakarta.